Acara ini dipersembahkan oleh.
Pemirsa, pada 13 November 2014 yang lalu,
Bank Indonesia telah merilis hasil rapat Dewan Gubernur terkait BI Rate.
Di mana rapat tersebut memutuskan untuk mempertahankan BI rate sebesar 7,5
Dengan suku bunga lending facility dan suku bunga deposit facility.
Masing-masing tetap pada level 7,50% dan juga 5.
Namun pada 18 November 2014, rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Merespon kebijakan reformasi subsidi BBM yang ditempuh pemerintah.
Dengan menaikkan suku bunga BI Rate menjadi 7.
Suku bunga lending facility menjadi 8.
Dan suku bunga deposit facility tetap pada 5.
Dan untuk membahas hal ini lebih lanjut, saat ini di studio telah hadir.
Bapak Tirta Segara, Direktur Eksekutif sekaligus Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Terima kasih Pak Tirta telah bergabung bersama kami di Money Report.
Pak Tirta, kalau kita berbicara mengenai BRI rate, ini sampai rapat dua kali dalam sebulan nih.
Pada tanggal 13 November sudah ditetapkan 7,4.
Tapi pada beberapa hari kemarin, bahkan kemarin ini sudah ditetapkan jadinya
Nah, ini mungkin Bapak bisa cerita apa alasan BI Rate akhirnya menaikkan BI Rate ini menjadi 7,7.
Yang pertama ini memang kami melakukan rapat lagi.
Merespon kebijakan reformasi subsidi BBM.
Yang diambil oleh pemerintah.
Yang menurut kami itu langkah yang sangat mendasar, sangat baik.
Dan menjadi dasar bagi reformasi struktural.
Yang akan memperbaiki perekonomian kita ke depan.
Jadi ada tiga alasan sebetulnya paling tidak ya.
Dan Bank Indonesia ini tidak hanya meresponnya dengan menaikkan BI rate.
Sebetulnya dengan memperkuat bauran kebijakan Bank Indonesia.
Salah satunya yaitu dari sisi moneter itu.
Dengan menaikkan BI rate 25 basis point menjadi 7,5.
Tetapi untuk deposit facility tetap 5,5.
Dan untuk lending facility-nya naik 50 basis point.
Yang pertama, kita ingin menjangkar ekspektasi inflasi.
Dari reformasi kebijakan BBM ini.
Bahwa isu ini kan sebetulnya sudah agak lama ya.
Masyarakat pelaku ekonomi itu sudah punya ekspektasi bahwa inflasi akan naik.
Ini perlu kita jangkar supaya tidak lari ke mana-mana.
Untuk meyakini bahwa dampak inflasi dari penyesuaian reformasi subsidi BBM ini.
Bisa terkendali dan dampaknya temporer.
Yang kedua bahwa kita ini sejalan dengan upaya kita.
Untuk mengendalikan defisit transaksi berjalan.
Yang ketiga tadi yang saya sebutkan bahwa.
Koridor suku bunga operasi moneter tadi.
Yang deposit facility-nya tetap 57.
Koridor itu sebetulnya untuk mendorong likuiditas.
Di sektor perbankan maupun di perekonomian.
Karena itu sebetulnya untuk mendiscourage.
Bank menyimpan dananya di Bank Indonesia.
Dan juga mendiscourage bank untuk meminjam.
Suku bunga lending facility-nya lebih tinggi.
Oke, baik Pak Tirta, kalau misalnya memang kita berkaca
Pada perkiraan inflasi ini akan berlangsung sementara.
Nah, ini kemudian seberapa besar kemungkinan nanti
Ini bisa ada penyesuaian lagi terhadap BI rate ini nanti, Pak Tirta.
Ya, jadi inflasi dari dampak reformasi.
Untuk fiskal pemerintah itu realokasi subsidi BBM ini.
Perkiraan kami itu antara 2,4 sampai 2,8% itu dampak tambahannya.
Jadi kalau perkiraan awal itu di tahun 2014 ini.
Inflasi kira-kira tanpa ada penyesuaian harga BBM itu.
Sehingga total inflasi untuk akhir tahun ini menjadi 7,7 sampai 8,1% perkiraannya.
Tapi kita perkirakan itu temporer ya, hanya 3 bulan mungkin dan.
Itu bisa terkendali dengan kenaikan BI rate ini, diharapkan nanti inflasi akan
Ada di alur lintasan yang normal kembali.
Dan menuju ke sasaran 4% plus minus 1 untuk tahun 2015.
Nah, kalau memang kami kan akan melakukan evaluasi ini secara terus-menerus ya.
Setiap bulan kita jadwalkan ada rapat Dewan Gubernur untuk membahas BI rate ini.
Kalau memang kondisinya membaik,
Inflasinya sudah turun, menjadi rendah, pasokan untuk volatile food-nya cukup.
Nanti kemudian current account defisitnya itu membaik.
Surplus, kalaupun tidak surplus, defisitnya itu mengecil.
Sehingga nilai tukar stabil dan sebagainya, kalau kondisi itu terpenuhi tentunya BI rate bisa turun lagi tentunya.
Selain juga menaikkan BI rate, suku bunga lending facility naik menjadi
dan juga suku bunga deposit facility tersebut juga menaik menjadi delapan ya
Ini kan koridor operasi moneter.
Jadi untuk instrumen moneter ini ada juga yang konvensional itu.
Melalui lelang SBI atau SUN ya, jadi atau SBN, surat berharga negara.
Ini adalah yang koridor suku bunga operasi moneter ini.
Deposit facility ini adalah untuk suku bunga.
Kalau bank itu menyimpan uangnya di Bank Indonesia.
Kalau bank mempunyai ekses likuiditas, kelebihan likuiditas.
Dia akan menyimpan uangnya di Bank Indonesia.
Itu suku bunganya deposit facility itu 5,9.
Tapi kalau bank itu kekurangan likuiditas.
Dia akan meminjam dari Bank Indonesia.
Itu suku bunganya lending facility itu.
Nah, kalau ingin deposit dia suku bunganya relatif rendah dibandingkan di pasar.
Kalau mau meminjam di pasar suku bunganya
Sehingga ini mendiscourage bank untuk menyimpan di BI maupun pinjam dari BI.
Dan likuiditas itu bisa beredar antar bank itu sendiri.
Nah, sehingga di sistem perbankan likuiditasnya menjadi lebih liquid, gitu, lebih banyak.
Jadi pesan yang ingin disampaikan adalah
Dari kebijakan moneternya kita cukup ketat.
Tetapi di makroprudensial atau financial systemnya.
Kita lebih longgar, lebih longgar.
Jadi kombinasi bauran kebijakan ini diharapkan bisa mengendalikan inflasi.
Dan selanjutnya mendorong pertumbuhan lebih tinggi lagi.
Baik, Pak Tirta, kita lanjutkan lagi perbincangan kita di segmen berikutnya.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di Money Report.
Acara ini dipersembahkan oleh.
Sepanjang hari. Tim kami melaporkannya secara langsung. Sudah disiapkan untuk pengumuman kabinet. Menyajikannya secara objektif.
Di Berita Satu. With more journalists in more countries than any other international

Kita. Nah, ini kalau misalnya perkiraan kita terus menurun, ini paling tidak setinggi pada saat sebelumnya.
Ditempuh oleh Bank Indonesia selama ini.
Membuahkan hasil bahwa selain inflasi terkendali,
Juga sudah menuju ke arah.
Sebetulnya masih agak tinggi ini.
Defisitnya 3% dari GDP.
Ini kita inginnya di bawah 3%.
Membaik bahwa dibandingkan dengan
Triwulan sebelumnya yang defisitnya.
Mengakibatkan defisit, yang non migasnya.
Ini surplus. Surplus yang
Baik, dan untuk kuartal 3 itu surplusnya 4,5.
Selalu defisit karena kita banyak.
Impor minyak untuk konsumsi.
Kita juga turun sehingga impornya.
Sehingga total dari migas.
Dan non migasnya ini jadi defisit.
Pemerintah, perkiraan Bank Indonesia.
Akan turun karena konsumsi akan turun.
Pengaruh dari BI rate kita yang 7,7.
Mengembangkan sektor migas kita nanti akan seperti
Demand untuk terutama untuk barang-barang konsumsi.
Harapannya impor untuk barang-barang konsumsi.
Kemudian yang barang-barang.
Level ketiga itu bisa turun lah ya.
Nah, kalau dia kebutuhannya.
Akan menguat dengan semakin membaiknya.
Masyarakat ini akan kalau inflasi rendah.
Karena tidak diproduksi di dalam negeri.
Membeli karena tidak diproduksi.
Ekspor itu hasilnya lebih besar.
Membuat suatu substitusi produk.
Supaya tidak meningkatkan produksi dalam negeri gitu ya.
Lalu bagaimana dengan nilai tukar rupiah nih, Pak Tirta?
Menyikapi mengenai BI rate, bagaimana dengan
Kemarin sempat menguat, sekarang akhirnya.
Ya, nilai tukar ini kan banyak faktornya ya.
Yang membuat level berapa nilai tukar ini.
Tapi Bank Indonesia tetap komit untuk
Menjaga stabilitas nilai tukar ini.
Ya, baik dari sisi inflasi maupun dari sisi
BI rate yang kita naikkan ini juga sebetulnya.
Untuk menjaga kepercayaan investor juga.
Karena kalau misalnya inflasi itu
BI rate-nya itu di bawah dari inflasi itu.
Untuk sementara ini investor akan berpikir bahwa
Investasinya akan tergerus dengan inflasi.
Sehingga returnnya bisa negatif gitu ya.
Nah, kita juga tidak bisa kalau itu kita.
Tidak memberikan signal yang positif kepada.
Investor bahwa ini adalah langkah antisipatif.
Bank Indonesia. Dikhawatirkan ada capital outflow yang
Jadi kita tetap komit menjaga stabilitas.
Kita jaga supaya investor nyaman di dalam negeri.
Sehingga nilai tukarnya ini tidak bergejolak.
Dan sejauh ini bagaimana investor merespon?
Mengenai kenaikan BI rate ini, Pak?
Sejauh ini investor waktu kita baru mengumumkan itu.
Memang tanggapannya positif, mungkin masih wait and see.
Tetapi nilai tukar memang stabil. Mungkin bisa saya sampaikan.
Bahwa selama ini kita jaga dengan BI rate yang 7,5% itu.
Bahkan Fitch Rating itu rating agency yang cukup ternama itu.
Baru saja memberikan afirmasinya.
Bahwa dia afirmasi rating untuk sovereign rating Indonesia itu.
Nah, ini antara lain karena dinilai bahwa kita bisa menjaga
Stabilitas ekonomi, pertumbuhan masih cukup tinggi.
Karena kalau di negara G20 termasuk kita itu yang tertinggi nomor 2 setelah Cina.
Itu 5% itu. Jadi manajemen ekonomi ini dinilai baik.
Sehingga Fitch Rating itu memberikan afirmasi sovereign rating.
Untuk Republik Indonesia ini masih investment grade.
Untuk kemudian menjaga bahwa pertumbuhan ekonomi tahun 2015 dapat mencapai 5,4 sampai 5,6.
Itu masih realistis atau tidak sebetulnya, Pak?
Itu menurut perkiraan Bank Indonesia angka itu realistis.
Pencapaian 5,4 sampai 5,8, meskipun untuk tahun 2014 ini.
Di sekitar 5,1% ya, antara 51 sampai 5,5, tapi berada di batas bawah itu.
Nah, karena dengan adanya realokasi subsidi kepada sektor yang produktif.
Oleh pemerintah. Pemerintah ini spendingnya akan dialokasikan ke investasi.
Kepada belanja modal yang cukup besar untuk perbaikan infrastruktur dan sebagainya.
Karena dengan realokasi subsidi ini, anggaran pemerintah dialokasikan ke sektor produktif.
Realokasi subsidi ini bisa menghemat belanja pemerintah sekitar 106 triliun hitungan kami.
Kemudian untuk bantuan sosial itu sekitar 19 triliun lebih.
Sisanya sekitar 87 triliun ini bisa dialokasikan untuk investasi.
Tahun depan bisa lebih lagi. Nah, ini yang bisa mendorong pertumbuhan itu.
Sehingga perkiraan kami tahun depan untuk 2015 antara 5,4-5,8% itu cukup realistis.
Cukup realistis. Baik, Pak Tirta, kita lanjutkan lagi dulu kita di segmen berikutnya.
Acara ini dipersembahkan oleh.
Ketika bencana datang, apakah Anda siap?
Dalam kondisi darurat, setiap detik begitu penting.
Rapid Response Mobile Hospital adalah fasilitas pelayanan gawat darurat yang dimiliki oleh Siloam Hospital.
Karena Jakarta macet, jadi selain memiliki mobile ambulance, kita juga memiliki motor ambulance, juga air medical evacuations menggunakan helikopter.
Untuk menangani kondisi darurat secara medis, hubungi nomor telepon 021 500 911. Selamat siang pemirsa. Jurnal.
Siang. Menemani santap siang Anda, kami persembahkan Mahkamah Agung.
Hangat hari ini. Empat narapidana tewas tertembak Senin pagi waktu setempat. Sebesar 46 juta kiloliter tahun.

Radikal yang ditangkap beberapa hari lalu. Budaya dan olahraga. Dalam pertandingan hari Senin, Korea Utara mengalahkan Tiongkok. Hasil imbang
Jurnal Siang, hanya di Berita Satu.
Acara ini dipersembahkan oleh.
Ya, kembali kita lanjutkan dialog kita masih bersama dengan saya Bapak Tirta Segara.
Pak Tirta, kita sudah membicarakan mengenai BI rate yang menyesuaikan karena tingkat inflasi kita juga yang akan berpengaruh terhadap penyesuaian harga BBM.
Kemudian ini pertanyaan kita, kemudian apakah BI kemudian memiliki koordinasi dengan pemerintah daerah?